Ya, memang dari awal para peternak sudah memprediksi bahwa akan terjadi penurunan.
Kalau tadi Bu Direktur menyampaikan penurunannya mungkin hanya sekitar 10%.
Tapi kalau kita lihat realita di lapangan, sepertinya bisa lebih dari 10%.
Jadi walaupun para pedagang sudah mengantisipasi dengan menurunkan jumlah stok yang ada di lapak.
Tetapi ternyata dari yang disiapkan itu pun juga tidak semua terserap.
Jadi kita mengantisipasinya memang dari awal kita sudah turunkan jumlah stok yang ada di lapangan.